Pemirsa, sejumlah pesan berantai tentang bahaya radiasi telepon seluler yang dapat menyebabkan kanker dan tumor sudah beredar sejak tahun lalu.
Namun benarkah radiasi dari ponsel itu berbahaya dan dapat menimbulkan penyakit?
Kita ikuti penelusuran Mardika Utama berikut ini.
Telepon seluler sudah menjadi bagian dari kehidupan banyak orang saat ini.
Selain untuk berkomunikasi, ponsel kini juga digunakan untuk bekerja, bermain, dan berinteraksi lewat sosial media.
Namun, sejak tahun lalu beredar pesan-pesan berantai tentang bahaya radiasi ponsel yang menyebabkan kanker, tumor, bahkan kematian.
Apakah itu bisa punya potensi untuk menyebabkan kanker dan lain sebagainya, dan so far kita belum dapat.
Informasi itu.
Sementara ini sih buat saya tentang broadcast-broadcast yang seperti itu, saya pikir saya gunain aja untuk bisa lebih waspada terhadap penggunaan handphone saya.
Menurut dokter spesialis syaraf Ziki Yombana, radiasi elektromagnetik dari ponsel yang bekerja dengan gelombang radio tergolong radiasi non-pengion.
Seperti yang dihasilkan juga oleh televisi, komputer, dan microwave.
Sementara radiasi yang tergolong pengion.
Antara lain sinar X dan nuklir.
Radiasi handphone sendiri itu sebenarnya radiasi termasuk yang golongan yang non pengion tadi ya.
Ini paling sering namanya radiasi elektromagnet.
Elektromagnet ini secara lokal dia akan menyebabkan radiasi berupa panas, ya, panas.
Contoh gini, jadi kalau misalnya kita pakai handphone, kita tempel di kuping, itu lama-lama kan handphonenya panas, kuping kita ikut panas gitu kan ya.
Nah, apakah ini bisa berpengaruh secara langsung ke kanker dan lainnya?
Ke otak sebenarnya saat ini belum.
Tapi untuk masalah handphone sendiri ini mungkin alangkah bagusnya juga sih apa ya?
Nggak dipakai terus-terusan karena masih kontroversi nih.
Ada yang bilang berpengaruh, ada yang bilang enggak.
Gimana kalau kita ambil tengah-tengahnya aja? Kita pakai aja kalau perlu.
Meski ada sejumlah penelitian yang menyimpulkan penggunaan ponsel memicu kanker.
Penelitian itu belum bisa dijadikan acuan secara global.
Ziki menambahkan, lembaga kesehatan di Amerika Serikat seperti
Tidak ada korelasi pasti antara gelombang radiasi ponsel dan kanker serta tumor.
Jadi, apabila Anda mendapatkan pesan berantai mengenai bahaya radiasi telepon genggam,
Pastikan dulu sumber asal dari kabar tersebut.
Atau pastikan kebenaran kabar tersebut dengan dokter Anda.
Mahardika Utama, Jakarta.